Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua.
Pada malam hari ini, mewakili tim kampanye nasional Prabowo Gibran.
Yang harusnya dilakukan pada hari ini oleh pendukung, pemilih.
Dan organ-organ relawan.
Prabowo Gibran yang sedianya bertempat di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Yang pertama-tama kami atas nama TKN Prabowo Gibran.
Serta paslon Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Kepada para pendukung, para pemilih Prabowo Gibran.
Yang telah mengikuti himbauan dari Pak Prabowo Subianto pada hari ini.
Untuk tidak melakukan aksi damai di depan gedung MK.
Dengan berbagai alasan dari para pendukung dan pemilih.
Yang merasa tidak puas atas tuduhan-tuduhan.
Perilaku curang, memilih karena bansos dan lain-lain.
Tetapi oleh Pak Prabowo diminta untuk tetap bersabar.
Dan alhamdulillah bahwa pada hari ini kita lihat.
Para pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Mengikuti untuk tidak mengikuti aksi di depan Mahkamah Konstitusi.
Dan walaupun ada beberapa yang kemudian terlanjur datang.

Alhamdulillah Satgas TKN bisa menghimbau untuk segera kembali.
Dan tidak ada kumpul-kumpul dan penumpukan di depan Mahkamah Konstitusi.
Untuk yang terlanjur datang.
Yang kedua, kami dari TKN Prabowo Gibran.
Juga menyampaikan pesan dari Pak Prabowo Subianto.
Dan Gibran Rakabuming Raka.
Bahwa untuk tanggal 22 nanti, 22 April 2024.
Yang mana kita sama-sama tahu bahwa Mahkamah Konstitusi.
Akan mengucapkan putusan sidang sengketa PHPU-nya Pilpres.
Diminta kepada para pendukung dan pemilih.
Gibran Rakabuming Raka dan Pak Prabowo Subianto.
Untuk juga tidak turun mengadakan aksi-aksi.
Baik di Mahkamah Konstitusi maupun di tempat-tempat lain.
Kami menghimbau agar para pendukung dan pemilih.
Untuk tetap tenang.
Untuk menyaksikan pembacaan putusan itu.
Boleh dilakukan di rumah masing-masing, di kantor.
Atau melakukan acara-acara nobar.
Tanpa harus melakukan aksi-aksi.
Baik di depan Mahkamah Konstitusi maupun di tempat-tempat lain.
Pesan dari Pak Prabowo bahwa marilah kita percayakan.
Kepada hakim-hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang tentunya akan mengambil keputusan dengan.
Sebaik-baiknya tanpa mengambil keputusan.
Dengan adanya intervensi intervensi dari pihak mana pun.
Dan semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita semua.
Dan semoga para pendukung dan pemilih Prabowo Gibran.
Dalam keadaan sehat-sehat semua.